Seperti inilah detik-detik warga bernama Atim menyelamatkan seorang anak yang terseret arus sungai.
Di tempat wisata Kali Cipamingkis, Desa Sukanegara, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Senin lalu.
Aksi heroik warga yang bertugas sebagai penjaga keamanan tempat wisata ini pun menjadi viral di media sosial.
Meski Atim kehilangan kunci motor dan uang Rp500.000 yang dikantongi saat itu,
Sang anak berhasil dievakuasi.
Peristiwa ini berawal saat seorang anak yang lepas dari pengawasan orang tuanya masuk ke dalam sungai untuk mandi.
Derasnya air membuat anak berusia 9 tahun itu pun jatuh dan terseret arus.
Tapi airnya kondisinya gimana, Pak?
Nah, terus habis diselamatin gimana, Pak?
Anak itu selamat, Pak, nggak apa-apa.
Sebelum kejadian, objek wisata yang dikelola secara swadaya oleh warga setempat ini sempat diterjang banjir saat malam hari hingga merobohkan tenda di pinggir sungai.
Pengelola wisata pun mengaku sudah mengimbau pengunjung agar tak mandi di sungai.
Sementara itu di Jember, Jawa Timur, warga dan pengguna jalan di Jalan Kiai Haji Agus Salim memadati jembatan dan tepi sungai Bedadung di Kelurahan Jember Kidul, Kecamatan Kaliwates pada Selasa siang.
Kesibukan petugas BPBD Jember.
Basarnas dan relawan yang mencari anak yang tenggelam di sungai ini mencuri perhatian warga.
Pencarian yang dilakukan sejak Selasa baru membuahkan hasil pada Rabu pagi.
Satu dari tiga orang bocah yang sedang mandi di sungai ditemukan meninggal dunia sejauh 1,5 km dari lokasi tenggelam.
Yaitu saya dengan anak buah saya turun, cek lokasi, ternyata memang yang satu nggak ada.
Anak yang paling besar.
Sekitar kelas 4 SD itu.
Tiba di rumah duka, korban langsung dibawa ke tempat pemakaman umum yang tak jauh dari rumah duka.
Tim Liputan CNN Indonesia.